Salah satu pemeran film Azrax, Nadine Chandrawinata, diperiksa Subdit Resmo Polda Metro Jaya sebagai saksi atas tersangka Gatot Brajamusti.
Nadine dimintai keterangan oleh penyidik seputar kepemilikan senjata api dan ratusan amunisi milik Gatot yang digunakan sebagai properti film Azrax.
Aktris Nadine Chandrawinata memenuhi panggilan penyidik dari Subdirektorat Reserse Mobile Kriminal Umum Polda Metro Jaya Senin siang sebagai saksi.
Nadine dimintai keterangan karena ia bermain dalam film Azrax bersama Gatot pada 2013 lalu.
Dalam film tersebut, senjata api milik Gatot digunakan sebagai properti syuting.
Penyidik juga memeriksa Wahyono, sahabat Gatot sekaligus salah satu pendiri Padepokan Brajamusti di Sukabumi, Jawa Barat.